Kita beralih ke informasi lainnya.
Perawat Rumah Sakit Medika Permata Hijau Indri Astuti menangis di persidangan saat ia mengaku menemukan banyak kejanggalan dalam prosedur medis penanganan Setia Novanto.
Ia juga diperintah untuk memasang perban di wajah Setia Novanto.
Padahal sebenarnya saat itu wajah Setia Novanto tidak perlu diperban.
Indri pun memberi kesaksian dalam lanjutan sidang kasus perintangan penyidikan kasus korupsi IKTP yang melibatkan Setya Novanto.
Jadi tindakan saya.
Kenapa saudara menangis?
Karena saya melakukan tindakan tidak sesuai dengan hati saya, Bapak.
Saudara cerita bukan sesuai dengan hati nurani saudara.
Kalau menurut pengalaman saya itu luka nggak perlu diperban.
Oh, jadi kalau menurut saudara itu luka nggak perlu diperban.
Terus nggak perlu dikasih salah.
Tapi akhirnya kan permintaan itu dan juga izin dari Dokter Bima kan.
Dalam kesaksiannya, Indri, perawat rumah sakit Sentra Medika sempat menangis.
Ia menceritakan kronologi pengobatan terdakwa Setya Novanto di rumah sakit.
Menurut Indri, luka-luka yang ada di wajah Setya Novanto ketika itu tidak perlu diperban.
Namun karena ada perintah dari Setya Novanto dan Dr. Bimanesh,
Indri terpaksa memasangkan perban pada luka yang ada di wajah Setya Novanto.
Saat itu ia juga merasa sudah ada kejanggalan.
Sejak awal dalam prosedur medis dan tingkah laku Setya.
Novanto yang tidak ramah sebagai pasien.
Saya dikejutkan kembali dengan kata-kata si pasien mengatakan bahwa dia minta obat merah.
Minta obat merah.
Langsung saya berkata, obat merah udah nggak ada, Pak, di rumah sakit.
Saya bilang, saya jadi emosi, Pak.
Karena apa ini, saya bilang gitu, kok obat merah gitu kan.
Sedangkan lukanya memang tidak ada.

ada bedah darah luka
Dalam kesaksian tersebut juga ada sejumlah pernyataan yang menguatkan.
Bahwa Dr. Bimanesh turut serta dalam rekayasa penanganan medis Setya Novanto.
Agar bisa terhindar dari pemeriksaan KPK.
Indri mengatakan, Dr. Bimanesh memerintahkan agar pemasangan infus ke Setnov.
Hanya ditempel saja, bukan ditusuk.
Sementara dari keterangan yang diberikan oleh saksi lain.
Yaitu Kepala Bidang Pelayanan Medis Dr. Francia. Kedatangan.
Setia Novanto ke RS Medika sudah direncanakan.
Selain itu menurutnya, Bimanesh telah melakukan pelanggaran prosedur rumah sakit.
Dengan membuat surat visum sendiri atas nama Setya Novanto.
Bimanesh sempat menanggapi kesaksian tersebut dan menyatakan keberatan.
Sementara salah seorang petugas keamanan, Abdul Aziz.
Mengaku membantu Setia keluar dari mobil sesampainya di RS Medika.
Ajis menyatakan Setia datang dalam kondisi sadar.
Bahkan sempat mengkhawatirkan WiFi.
Portable-nya yang jatuh.
Bimanesh didakwa bersama Fredrich Yunadi,
Merintangi penyidikan kasus korupsi proyek pengadaan KTP elektronik yang menjerat Setnov.
Mereka diduga telah mengondisikan RS Medika Permata Hijau.
Sebelum Setnov mengalami kecelakaan mobil.